Sempat dikira meninggal dunia akibat bunuh diri, seorang perempuan nyatanya menjadi korban pembunuhan suaminya sendiri.
Peristiwa ini terjadi di Kabupaten Humbang Hasundutan, Sumatera Utara, dan pelaku pun harus menjalani proses rekonstruksi pada Senin siang.
Keceriaan Lisna Manurung tak dapat lagi disaksikan oleh pihak keluarga.
Akhir tahun 2023 lalu, jenazah Lisna ditemukan tergantung di dalam rumahnya yang berada di Kabupaten Humbang, Hasundutan, Sumatera Utara.
Meski sempat dimakamkan, namun pihak keluarga merasa janggal dengan kondisi jenazah yang dipenuhi luka.
Hingga keluarga Lisna pun melaporkan kejanggalan ini ke polisi.
Usai sebulan dimakamkan, polisi pun melakukan ekshumasi atau pembongkaran makam Lisna.
Dan benar saja, dari hasil otopsi.
Polisi menemukan fakta baru.
Lisna bukan bunuh diri. Udah pakai masker.
Diduga suami korban, Henry Sianturi, adalah pelakunya.
Lantaran kerap memberikan keterangan yang berbelit-belit perihal kematian Lisna.
Kalau aku itulah Pak, janggal kematian. Makanya keluarga Manurung harus ini dihasut sampai tuntas. Dihusut ya? Dihusut. Dihusut. Sudah menetapkan sebagai tersangka Saudara Hendrik Sianturi.
Meski hingga kini suami korban belum mengakui perbuatannya.
Namun polisi tetap berupaya mendalami motif dari perbuatan Henry.
Pelaku pun terancam hukuman mati.
Armendo Sinaga, Kompas TV, Humbang Hasundutan, Sumatera Utara.